Lantaran masa jatuh kali, Ustadz.
Iya, dilihat dari posisi jongkoknya.
Sepertinya emasnya jatuh di sekitar sini.
Kita ke sini.
Oh, jadi kita ubek di sini.
Sebagai srikiti zaman now.
Untuk menolong nenek ini.
Di zaman now sih zaman now.
Entar apa kata dunia?
Udah anggap aja cappuccino.
Udah, sini aja.
Ya, bisa turun.
Makasih ya, Pak.
Udah anterin kami.
Tapi Bapak nggak bisa ngantarin balik ya.
Karena Bapak masih banyak urusan nih.
Yaudah, kamu hati-hati ya.
Ya Pak, makasih Pak.
Ini bener, Dot, alamatnya.
Aku takut salah nih.
Dalam alamat yang tertera di sini sih.
Coba kita ketuk-ketuk aja.
Bukan bener.
Ini rumah kosong.
Udah pindahan kemarin.
Bapak tahu gak pemiliknya?
Itu pindah ke mana?
Saya nggak tahu deh.
Terus kita gimana dong?
Aku nggak tahu juga kan.
Gimana cara pulang ke pesantren?
Kalau nggak salah sih ya.
Tadi kan kita arahnya ke kanan.
Berarti kita pulangnya ke kanan juga dong.
Betul tidak?
Nah, iya, mantap.
Gua ngapa ya?
Bocah ngapa ya?
Barang gua tuh.
Barang gua tuh.
Iya, lu ngapa ya?
Di atas.
Eh, ya, di atas.
Tuh di atas tuh.
Maaf, Pak, maaf, Pak.
Beresin, beresin dulu, jangan pergi.
Aku sampai kal.
Takut lagi, mendingan kita naik ojek aja.
Capek juga sih.
ojek ya bang
Mana? Ini apa nih?
Bukan Trio Bemo namanya.
Kalau kagak bikin kesel, bikin emosi.
Iya, kalau ketemu.
Saya pengen saya cemek cemek.
Ini muka saya, bukan muka bocah. Iya, maaf Pak Srikiti. Saya
Kayaknya Billy lagi kebingungan.
Ya udah sih, baru mau ngomong begitu.
Lantaran masa jatuh kali, Ustadz.
Iya, dilihat dari posisi jongkoknya.
Sepertinya emasnya jatuh di sekitar sini.
Kita ke sini.
Oh, jadi kita ubek di sini.
Sebagai Srikiti zaman now, tugas Pak Srikiti untuk menolong ini.
Udah anggap aja cappuccino.
sebentar ya nek
Ya, kita cari dulu nih.
Coba coba belah sini kali, belah sini.
Belah kanan, belah kanan, belah kanan.
Kagak ada.
Belah situ, belah situ, belah situ.
Ilok batu mah banyak tuh.
Nek, kayaknya emasnya nggak ada di sini, Nek.
Nggak ada perhiasan.
Mungkin jatuhnya di tempat yang lain kali ya?
Eh, siapa yang nyari cincin emas? Dia lupa kali.
Siapa tahu ada orang yang mau beli cincin emas.
Nenek girang banget deh kalau dibeliin.
Oh, jadi bukan cincinnya jatuh.
Lah kapan nenek udah bilang.
Siapa tahu ada yang beli cincin emas buat nenek.
Jadi bukan cincinnya jatuh di sini, Mas ya bukan?
Bukan katanya tadi.
siapa tahu ada yang mau beliin cincin emas atau nggak
ya kalau sudah umur umur mah kagak
Mau beli cincin emas nenek. Iya, iya. Ntar.
Iya nek, ini tadi beliin hadiah.
Pasrikiti, kita harus bergegas.
Cepat, cepat, ini tangan saya bengu banget kayak habis ke bawah dupak.
Pak Ustadz.
Pak Satpam.
Lah tumben nih pagi-pagi udah kemari.
Paham banget sih berapa ya?
Yaudah bikinin aja kopi hitam yang pahit atuh.
Ulala, kenapa jadi ngurusin kopi?
Ini ada hal yang lebih penting.
Bapak lihat Sobri, Indra sama Lukman nggak? Itu trio bemo.
Lah, coba itu.
Dia mah dari tadi di sini.
Cuman belum lama dia pergi ke sono.
Ya udah, Pak Srikiti.
Ya. Langsung aja kita cari yuk.
Oh, nyari bocah?
Nyari emas nenek nenek yang tadi.
Ya elah, benguk lagi aja tangan saya.
Ntar tangannya kena cappuccino lagi.
Bapak aja yang minum, saya makan namanya mau jalan lagi.
Iya, ntar bapak yang bayar sendiri.
Hitung aja, hitungannya, hitungannya, hitung.
Udahlah, ah nggak enak punya aku.
Kalau buang sampah itu ya di tempatnya.
Jangan sembarangan nih, Sobri.
Duh, kamu tuh bawel deh.
Kayak Ustadz Musa.
Ulala dong.
Iyolah. Bu Lili.
Ya ulala.
Ustadz Musa apa lagi?
Lagian kamu tuh bawel banget.
Udah diem aja gak ada yang lihat ke mana.
Walaupun gak ada yang lihat, siapa tahu.
Nah, sekarang ada yang lihat.
Kamu mikir, mikir kenapa?
Garuk gatal-gatal kupu-kupu.
Indra, kok kenal?
Coba kalian tengok ke belakang dalam hitungan ketiga.
Satu, dua, tiga.
Aduh, nengoknya ke kanan dong.
Satu, dua, tiga.
Kalian ngapain di sini?
Hati-hati buang sampah sembarangan nih.
Udah kelayapan buang sampah lagi.
Kebersihan itu sebagian daripada iman.
Sekarang kalian bersihin semua sampah sampahnya.
Kalian ambil, masukin ke tempat sampah.
Habis itu siap-siap untuk menerima hukuman.
Ayo, nah tuh, Ustaz kata begitu.
Cepat, cepat, ambilin sampahnya.
Sini, sini. Bersihin dulu sampahnya.
Bersihin dulu sampahnya.
Bersihin dulu sampahnya.
Sampah bersihin dulu.
Bersih, bersih. Ambilin sampahnya.
Ngunyah mulu kayak burung perkutut.
Ya sekarang dong.
Ini nanti kalau misalkan hujan, banjir.
Sampahnya kan karena plastik ini.
Masuk ke solokan.
Makin bader aja bocah ya.
Sekarang kita mau buang ke tempat sampah ya, Ustaz.
Bawa ke tempat sampah.
Bagus, tapi jangan lama-lama.
Karena abis ini kalian mau dihukum.
ya udah ustadz
Kita mau buang sampah.
loh kabur lah
Amin.